Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Menggerebek 13 kantor jasa pinjaman online di Rukan Front Jalan Green Lake City, Kecamatan Cipondoh, Kota Tangerang, Banten, pada Kamis siang.
Dari 13 kantor yang digerebek, ada 10 kantor jasa peminjaman online tanpa izin resmi atau ilegal.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan,
Dalam penggerebekan kali ini pihaknya mengamankan 32 orang pekerja.
Yang terdiri dari marketing, bagian analis, dan kolektor, serta pekerja lain.
Hari ini kita melakukan penggerebekan di lokasi Green Lake di PT ITN yang merupakan kolektor penagihnya.
Di ruko ini ada 7 ruko yang tadi kita ketahui bersama, masuk bersama teman-teman semuanya.
Ada 4 lantai di sini. Di sini ada 13 aplikasi yang digunakan oleh PT ini.
Dari 13 lokasi ini 3 memang legal, tapi ada 10 aplikasi yang ilegal.
Sehari sebelumnya pada Rabu 13 Oktober, Polres Metro Jakarta Pusat.
Menggerebek salah satu kantor pinjaman online ilegal di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat.
Total ada sekitar 56 karyawan yang diamankan polisi di lokasi.
Polisi kini masih melakukan penyelidikan terkait hal ini.
Sebelumnya saat membuka acara OJK Virtual Innovation Day pada 11 Oktober, Banyak penipuan dan tindak pidana keuangan telah
Presiden Joko Widodo sempat angkat bicara mengenai maraknya penipuan.
Serta bunga tinggi dari layanan pinjaman online yang menjerat masyarakat.
Tetapi pada saat yang sama saya juga memperoleh informasi.
Banyak penipuan dan tindak pidana keuangan telah terjadi.
Saya mendengar masyarakat bawah yang tertipu dan terjerat bunga tinggi.
Oleh pinjaman online yang ditekan dengan berbagai cara untuk
Mengembalikan pinjamannya.
Menindaklanjuti arahan Presiden, Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Memerintahkan seluruh jajaran untuk menindak tegas pinjaman online ilegal.
Yang telah merugikan masyarakat.
Penyelenggara pinjaman online ilegal memanfaatkan situasi warga.
Yang perekonomiannya terkena dampak pandemi.
Untuk menggunakan jasa pinjaman online ilegal.
Terkait hal ini, Polri telah bekerja sama dengan pihak OJK.
Bank Indonesia, Kemenkominfo.
Serta Kementerian Koperasi dan UMKM.
Adapun Otoritas Jasa Keuangan mengimbau warga untuk bijak melakukan pinjaman online.
OJK juga membuka layanan pengaduan pinjaman online ilegal bagi masyarakat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.